Mahkamah Kehormatan Dewan akan menggelar rapat konsultasi bersama 10 pimpinan fraksi untuk memutuskan posisi Setya Novanto sebagai Ketua DPR.
MKD menilai Setya Novanto layak dicopot karena perbuatannya telah melanggar kode etik Dewan.
Setelah menggelar rapat internal pimpinan, MKD telah mengirimkan surat undangan rapat konsultasi yang akan digelar Selasa besok pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Pimpinan MKD akan meminta pandangan 10 fraksi atas tindakan pelanggaran kode etik Setya Novanto yang dinilai melecehkan martabat dewan.
Menurut pimpinan MKD, ada perbedaan pendapat di internal karena mengacu Undang-Undang MD3, seorang pimpinan atau anggota tidak bisa dicopot dari posisinya sampai menjadi terdakwa di pengadilan.
Ini kan kemarin ada desakan soal kasus hukum EKTP.
Ada permintaan untuk memberhentikan Pak Novanto karena kasus hukum EKTP.
Nah, itu sudah jelas kalau menurut Undang-Undang MD3 pasal 87 bahwa Ketua DPR itu bisa dinonaktifkan ketika sudah menjadi terdakwa.
Kemudian anggota DPR itu bisa diberhentikan kalau sudah mempunyai kekuatan hukum tetap atau inkrah.
Nah, sehingga dalam kasus hukumnya Pak Novanto ini, ya MKD sudah berpendapat begitu.
Beberapa wakil ketua sudah.
Mengeluarkan statement di media.
Nah, namun besok terkait dengan adanya laporan dugaan pelanggaran kode etik soal mencemarkan lembaga DPR.
Kemudian juga dugaan pelanggaran kode etik, tidak dapat menjalankan tugas-tugas sebagai pimpinan DPR.
Sehingga dikategorikan melanggar sumpah janji dan jabatan menurut laporan tersebut.
Dan juga ada sebagian fraksi.
Yang mendesak kepada MKD untuk melakukan langkah-langkah sesuai undang-undang yang berlaku.
Tersangka kasus dugaan korupsi KTP elektronik Setya Novanto telah ditahan KPK.
Nasibnya sebagai ketua DPR pun di ujung tanduk.
Desakan pencopotan Setia Novanto sebagai Ketua DPR kian menguat.
Setelah ditahan KPK, desakan untuk mencopot Setya Novanto dari Ketua DPR kian menguat.
Hari ini Mahkamah Kehormatan Dewan atau
MKD langsung menggelar rapat pimpinan untuk menentukan langkah pencopotan Setia Novanto.
Pimpinan MKD mengundang 10 pimpinan fraksi di parlemen untuk membahas sanksi pencopotan Novanto.
Berdasarkan Undang-Undang MD3 pasal 80.
Pergantian pimpinan dapat dilakukan selama bersangkutan berhalangan hadir.
Menjalankan tugas selama 3 bulan.
Pimpinan MKD mengisyaratkan pergantian ketua DPR harus dilakukan untuk menyelamatkan citra parlemen. Selamat datang bagi seluruh anggota DPR yang telah.
Iya, saya kira memang hari ini MKD akan mengambil satu sikap ya, dan saya sudah berkoordinasi dengan para pimpinan MKD dan.

dan kita akan segera melakukan rapat
Semua memahami bahwa Ketua DPR Pak Setya Novanto dalam posisi ditahan oleh KPK.
Dalam konteks itu sesuai dengan pasal 37 dan pasal 87 Undang-Undang MD3 ya.
Bahwa pergantian pimpinan dewan itu bisa dilakukan.
Manakala yang bersangkutan tidak melaksanakan tugasnya secara berkelanjutan.
Dan atau 3 bulan secara berturut-turut tidak dapat melaksanakan tugasnya.
Dalam konteks ini memang saya kira kita semua memahami bahwa.
Ketika yang bersangkutan ditahan.
Saya kira memang sebagai ketua DPR.
Sebagai Ketua DPR.
Saya kira memang tidak bisa lagi untuk melaksanakan.
Tugas-tugasnya sebagai ketua.
Dan saya kira ini juga menyangkut masalah marwah.
sebagaimana diamanatkan dalam tatap terpimpinan dan untuk mengajar lagi mkd
Namun pimpinan MKD membenarkan masih ada sejumlah fraksi yang ingin mempertahankan Setya Novanto sebagai ketua DPR.
Sementara itu, pimpinan DPR menyerahkan sepenuhnya pergantian posisi Ketua DPR kepada fraksi Golkar.
Karena mengacu ke Undang-Undang MD 3.
Mengganti posisi ketua DPR adalah fraksi partainya.
Yang jelas tentunya yang paling tepat.
Tentunya masyarakat kita kalau mempunyai pendapat.
Mempunyai usul saran.
Tentunya yang paling tepat disampaikan kepada fraksi Partai Golkar.
Karena memang fraksi Partai Golkar lah yang mempunyai kewenangan untuk itu.
Memang dalam hal ini.
MKD pun juga mempunyai kewenangan dalam hal ini adalah.
Tentunya dugaan-dugaan masalah pelanggaran etika.
Dan ini pun tentunya semuanya juga diserahkan kepada MKD.
Kita ketahui di MKD kan juga seluruh fraksi ada.
Jadi paling tepat.
Yang hal ini tentunya yang paling mempunyai kewenangan penuh adalah dari fraksi Partai Golkar.
Kalau sudah dari fraksi Partai Golkar.
Semuanya pasti akan berjalan dengan sendirinya.
Dan tentunya secara undang-undang itu sah di.
Sana.
Setelah mangkir dari panggilan KPK dan menghilang saat akan dijemput paksa.
Setia Novanto saat ini telah ditahan KPK.
Fani Imaniar berada di gedung DPR RI Jakarta.
Fani, besok akan digelar rapat konsultasi yang akan dihadiri oleh 10 pimpinan fraksi.
Dinamikanya akan seperti apa, Fani?
Berapa fraksi yang masih memiliki atau masih mendukung Setia Novanto?
berapa fraksi yang masih memiliki atau masih mendukung setia novanto
berapa fraksi yang masih memiliki atau masih mendukung setia novanto

Kalau misalnya untuk mengetahui seperti apa dinamika yang saat ini bergerak di tubuh 10 fraksi.
Yang ada di Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Saat ini sebenarnya sudah bisa terlihat dalam rapat khusus yang digelar oleh.
Mahkamah Kehormatan Dewan DPR Republik Indonesia yang digelar pada hari ini.
Membahas mengenai polemik yang diakibatkan pasca terjadinya.
Atau pasca ditetapkannya Setia Novanto sebagai tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi minggu lalu.
Yang terkait atau diduga tersangkut dalam kasus dugaan megakorupsi pengadaan proyek KTP elektronik.
Di mana Setia Novanto yang memang menjabat atau memiliki jabatan cukup krusial.
Baik dalam tubuh Dewan Perwakilan Rakyat sebagai ketua maupun dalam tubuh Partai Golkar sebagai ketua umum.
Ini dibahas dalam rapat yang digelar oleh Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD pada hari ini.
Di mana berdasarkan keterangan dari Wakil Ketua MKD Sarifudin Suding.
Bahwa MKD mendapatkan atau sepakat untuk melihat kasus yang sedang membelit Setia Novanto saat ini.
Adalah sebagai salah satu pelanggaran kode etik sehingga mereka secara keras mengecam.
Dan menganggap bahwa apa pun yang terjadi saat ini merupakan salah satu dugaan untuk merendahkan harkat dan martabat.
Dan rencananya esok dalam rapat konsultasi.
Akan dilakukan bersama dengan 10 pimpinan dari partai-partai yang ada di DPR.
Akan menindaklanjuti mengenai pencopotan dari yang bersangkutan.
Dan pada hari ini saja Eva, memang sudah ada cukup polemik, kemudian juga ketidaksamaan suara dari 10 partai tersebut.
Kita akan melihat bagaimana memang suara tersebut terbagi.
Terutama bagi mereka atau partai-partai yang sudah secara resmi menyuarakan.
Ingin mencopot Setia Novanto sebagai ketua DPR.
Antara lain PKB, PAN, Gerindra, dan juga Nasdem.
Sementara partai-partai lainnya masih belum menyuarakan.
Antara mereka ketidaksetujuan atau juga kesetujuan mereka.
Terhadap suara-suara empat partai tersebut yang ingin Setia Novanto dicopot sebagai ketua DPR.
Namun memang pada akhirnya terutama untuk Partai Golkar sendiri sebagai fraksi asal dari yang bersangkutan.
Baru menggelar rapat pleno DPP Partai Golkar pada hari ini terkait dengan sikap sikap resmi mereka.
Apakah mereka nantinya akan tetap mencopot atau juga menonaktifkan Setia Novanto khususnya sebagai ketua DPR.
Namun ada beberapa nama yang memang sudah masuk sebagai bursa untuk pengganti Setia Novanto sebagai ketua DPR.
Yang diajukan oleh Partai Golkar.
Namun ini masih akan dibahas sesuai dengan keluar atau setelah keluarnya rekomendasi dari MKD.
Yang rencananya akan dilakukan atau diputuskan esok dalam rapat konsultasi yang digelar bersama dengan 10 pimpinan dari fraksi.
Ada di DPR. Dan nama-nama yang sebenarnya sudah masuk ke dalam bursa pengganti atau sebagai PLT Ketua DPR tersebut.
Antara lain Bambang Susatyo dan juga Aziz Syamsuddin dari Komisi 3.
Kemudian Zainuddin Amali dari Komisi 2.
Kemudian Agus Gumiwang, Sekretaris Fraksi Partai Golkar.
Dan Kahar Muzakir yang juga menjabat sebagai korbit kepartaian dari Partai Golkar.
Namun sekali lagi Eva, nama-nama tersebut siapa yang akan menggantikan Setia Novanto?
Tepatnya untuk menjabat sebagai PLT Ketua DPR.
At the end of the day atau pada akhirnya berada di tangan fraksi Golkar sebagai fraksi asal dari Setya Novanto.
Baik, Fani, kalau kemudian sudah beredar ada 5 nama yang tadi Anda sebutkan.
Digadang-gadang akan menggantikan posisi Setya Novanto sebagai Ketua DPR.
Kalau kemudian tadi kita mengutip pernyataan Wakil Ketua DPR Agus Hermanto.
Yang mengatakan ini semua tergantung dari fraksi Golkar.
Apakah kemudian fraksi Golkar akan mencopot Setia Novanto atau tidak?
Apakah Anda sudah menangkap Golkar ini sudah siap untuk melepas Setya Novanto sebagai ketua umum partainya?
Dan sekaligus artinya mencopot posisinya sebagai ketua DPR.
Ya Eva, kalau misalnya menurut melihat bagaimana sikap dari Partai Golkar.
Sebenarnya hari ini pada rapat pleno DPP Partai Golkar sendiri mereka masih melakukan atau prioritas mereka.
sementara ini masih bersumber kepada satu tempat yang berada di utara dari dpr dan itu adalah capyrins
Bersumber kepada satu tempat atau satu kursi. Mereka ingin mencari siapa terlebih dahulu yang pantas menggantikan Setya Novanto.
Khususnya untuk menduduki PLT sebagai Ketua Umum Partai Golkar.
Namun untuk mencari siapa yang akan menggantikan Setia Novanto sebagai ketua DPR.
Mereka terlebih dahulu harus menerima rekomendasi dari MKD karena memang sesuai dengan Undang-Undang MD3.
Khususnya dari pasal 37 dan juga pasal 87, di mana dari MKD sendiri melihat Ketua DPR khususnya.
Akan bisa digantikan atau bisa dicopot jika mereka memenuhi syarat-syarat pencopotan tersebut.
Antara lain berhalangan tetap, kemudian atau mengundurkan diri.
Namun kalau untuk pasal mengundurkan diri ini hanya bisa dilakukan oleh yang bersangkutan.
Dan sampai dengan saat ini belum terlihat titik terang apakah memang Setia Novanto ini akan mengundurkan diri.
Baik sebagai ketua DPR maupun sebagai ketua umum Partai Golkar.
Atau dicopot oleh fraksinya sesuai dengan rekomendasi MKD yang melihat adanya pelanggaran etik dari yang bersangkutan.
Sementara dari MKD sendiri melihat memang sudah terbukti bahwa Setia Novanto melanggar kode etik yang
Yang telah ditetapkan oleh Undang-Undang MD3 maupun juga tatib DPR saat itu.
Namun untuk dalam rapat pleno DPP Partai Golkar pada hari ini,
Sesuai informasi yang berhasil kita dapatkan, mereka masih akan mencari terlebih dahulu.
Siapa yang akan menjadi PLT dari Ketua Umum Partai Golkar.
Sementara untuk yang menduduki ketua DPR akan diputuskan mengikuti waktu yang nantinya atau diputuskan secara lebih lanjut.
Dari internal Partai Golkar sendiri. Eva.